Dengan cawagupnya untuk beradu argumentasi. Dan sama seperti pada debat antar cagup cawagup, setiap sesi debat akan berlangsung selama 4 menit.
Masing-masing pasangan calon diberi kesempatan untuk memberi pertanyaan pembuka debat.
Kami ingatkan sekali lagi temanya adalah kesejahteraan sosial.
Kami akan mengawal jalannya debat agar tertib, menjaga agar tidak ada yang terlalu dominan dalam menjawab atau memotong pembicaraan.
Dan langsung saja kita masuk ke sesi debat antar.
Jika pada debat antar cagup diawali dengan paslon nomor urut 2, maka untuk mengawali sesi debat antar paslon, kami persilahkan.
Untuk paslon nomor urut 1 untuk mulai melempar pertanyaan kepada paslon nomor urut 2 dan waktu sekali lagi dibatasi bersih 4 menit dan dimulai ketika berbicara.
Langsung Pak, silakan.
Saya mau bicara politik subsidi karena tadi saya senang identitas penduduk itu.
Menjadi sangat penting. Subsidi.
Listrik hanya 24%, 4 desil.
Terbawah yang mendapatkan haknya. LPG 20.

Apa? Salah sasaran. Raskin yang sekarang.

Mereka yang mendapatkan hak-hak lebih tinggi, yang
Punya kemampuan lebih tinggi mendapatkan haknya lebih.
Baik. Tadi dikatakan kalau KTP elektronik.
Itu bisa dimiliki, maka data akan baik. Kartu
Tani adalah data pertanian, Gus Dirman.
Kenapa saya katakan itu?
Selama ini orang.
Yang tidak punya hak itu.
Bisa membeli pupuk bersubsidi. Maka
Semua menjadi salah sasaran.
Tepat yang dimaui.
Tercapai. Lalu
Adalah identitas civil right, mengakui profesi petani. Saya akan bertanya, lah kalau
Dihilangkan, itu artinya mencabut data pertanian kita. Baik, Pak Ganjar. Cukup, mohon berhenti. Baik, Pak Ganjar mohon berhenti. Kami
Persilakan, Pak Dirman. Silakan. Memang good governance itu harus taat aturan ya. Gini.
Masuk ke bawah, lakukan pencacahan dengan baik, tidak terpukau dengan angka-angka tadi. Dan betul.
Sekali, kartu tani itu semula memang mau dijadikan sarana untuk menyalurkan subsidi, tapi kan tidak.
Berhasil nyatanya kan? Masih Bagaimana Anda bicara tidak berhasil? Jadi kita mesti berubah. Pak Ganjar, silakan Pak.
Oh, mohon maaf, saya nggak boleh motong. Jadi nanti Ini banyak melanggar aturan ya. Saya cabut.
Jadi begini, kita ganti dengan program yang lebih menyederhanakan nasib petani. Kita
Bikin kelompok-kelompok tani, petani diorganisir sehingga mereka bisa menata diri. Dan dengan itu.
Ada organisasi yang bisa berhubungan dengan pemerintah sehingga tidak langsung satu persatu.
Karena memang risikonya lebih besar. Dan kami ingin nanti menerbitkan namanya kartu.
Ya, akhirnya Anda juga akan menerbitkan kartu. Mudah-mudahan tidak nyontoh saya. Enggak.
Apa-apa, nyontoh itu kadang-kadang boleh kalau baik.
Gus Dirman, kelompok tani sudah ada. Kalau Anda mau buat kelompok tani lagi, itu
Anda mau mengulangi kerjaan apa lagi? Mohon ya, mohon maaf ini. Sekarang penyuluh turun, semuanya. Sekarang
Dinas turun semuanya. Sekarang kita lagi mengedukasi mereka.
Agar mereka menggunakan pupuk berimbang dan yang nebus itu dijamin per individu.
Dan ingat, subsidi pupuk secara nasional itu kurang.
Artinya pasti mereka akan kurang.
Nah, kalau kita tidak memberikan identitas personal, mau bagaimana lagi?
Mau pakai kartu apa pun itu nanti jatuhnya akan pada pendataan untuk melakukan klarifikasi siapa yang berhak dan harus presisi.
Baik, cukup Pak Ganjar.
Waktu saya tinggal 30 detik tuh.
Bekerja di bawah lebih penting daripada banyak bicara.
Kalau kita lihat nanti petani kita yang menonton TV, pasti mereka mengatakan,
Wah, kenyataannya di lapangan tidak begitu kok gitu.
Kita bicara dengan petani dari Brebes sampai Rembang, dari Pati sampai Cilacap.
Di Wonosobo, di Temanggung semua mengatakan ini persoalan besar.
Jadi yang disampaikan tadi adalah excuse yang menutupi kenyataan sebenarnya.
Waktu sudah habis.
Ya, waktu sudah habis.
Kita akan sekarang memasuki sesi debat selanjutnya.
Masih tetap berdiri.
Kami persilakan mengajukan pertanyaan.
Waktunya dibatasi 4 menit untuk seluruh perdebatan dan sejak pertanyaan diajukan.
Dan ketika ada yang memotong atau mendominasi, maka waktu akan dihentikan lalu kembali dilanjutkan saat pembicaraan kembali dimulai.
Mohon tidak memotong, mohon tidak mendominasi ya.
Lihat grafik ini, tolong kamera TV.
Kameranya ke
Grafik bukan ke muka saya.
Ini adalah target pengurangan kemiskinan.
Mas Ganjar ya.
Tahun kedua, 2 tahun pertama tidak tercapai target itu.
Kemudian tahun ketiga direvisi.
Sesudah direvisi tidak tercapai juga.
Tahun keempat revisi lagi tidak tercapai juga.
Tadi Gus Yasin mengatakan kami kan belum bekerja.
Mas Ganjar sudah kerja 5 tahun.
Jelaskan pada masyarakat.
Jelaskan pada masyarakat mengapa ini tidak tercapai dan bagaimana cara Anda mengejar.
Karena setelah RPJMD direvisi, ternyata sangat besar kemungkinannya tidak tercapai juga.
Jadi ini satu kegagalan.
Dan tadi di depan kemiskinan adalah hulu dari segala persoalan.
Karena miskin maka dia tubuhnya pendek, otaknya tidak cerdas.
Pak Dirman, waktu sudah habis.
Silakan Pak Ganjar.
Pak Ganjar silakan.
Terima kasih Gus Dirman.
Akhirnya Anda mempercayai angka-angka yang tadi dikatakan kepada saya.
Ini loh pemimpin kalau hanya suka angka-angka.
Terima kasih ya.
Akhirnya Anda juga menggunakan angka-angka dan makro.
Tentu saya belajar betul dengan kurikulum vitae panjenengan yang sekolah akuntansi.
Maka kenapa saya tampilkan angka-angka agar mengerti.
Gus, itu yang di Jawa Timur saya perbandingkan.
Tidak hanya babi,
Penurunan angka kemiskinan.
Tapi lupakah kita kondisi ekonomi makro pada saat itu?
Maaf, saya tidak akan menyebut angka, nanti Anda protes.
Tapi saya sampaikan saja.
Bahwa kondisi makronya saat itu sangat support.
Maka cara membandingkan ketika.
Ketika kondisi ekonomi internasional seperti ini,
Tekanannya luar biasa.
Di mana kita tunjukkan yang mampu menurunkan cepat.
Maka per comparisonnya mestinya.
Kepada wilayah daerah sekitar.
Dan itu Jawa Tengah penurunannya tertinggi.
Silakan Pak Dirman.
Ya, kembali saya seorang praktisi.
Senang dengan kerja-kerja nyata.
Dan saya yakin sekali.
Tapi selebihnya kita bisa koordinasi dengan investor.
Koordinasi dengan dana-dana masyarakat.
Koordinasi dengan bupati-bupati, wali kota.
Yang itu kalau dihitung sebetulnya.
Sumber daya keuangan Jawa Tengah tidak hanya 24.
pakai ukuran tahun dua ribu delapan belas
Dihitung semuanya maka ketemu 400 triliun.
Ini amplopnya yang bisa kita kerjakan.
Kuncinya gubernur harus menjadi dirijen.
Harus menjadi fasilitator.
Dan turun ke bawah, rendah hati.
Jangan banyak menggurui.
Lebih banyak mendengar.
Saya kira saya terima kasih atas nasihat yang sangat bijaksana.
Kami melakukan itu dan untuk melihat, silakan lihat jejak digital kami.
Semua bisa dilihat di medsos.
Apa yang dikerjakan oleh gubernur.
Dan saya sangat mengapresiasi apa yang dilakukan oleh teman-teman wali kota, bupati.
Yang mereka menekan luar biasa.
Mereka bekerja luar biasa.
Dan angka ini adalah angka agregat.
Untuk penurunan angka kemiskinan.
Tentu kami tidak 24 triliun.
Tentu kami ada yang ada di sana.
Maka betul Jawa Tengah tidak provinsi sentris.
Kami bekerja sama dengan mereka.
Koordinasi terus kita lakukan.
Ada beberapa daerah yang belum sukses.
Itulah tindakan afirmasi yang dalam strategi pemerataan, keberlanjutan, dan berkualitas.
Oke, baik, waktu sudah habis.
Ya, kita sudah sama-sama lihat bagaimana serunya.
Silang pendapat dan adu argumentasi.
Itu dari paslon atau calon pemimpin Jawa Tengah malam ini.
Selanjutnya kita tiba di puncak acara malam ini.
Belum selesai ya.
Belum selesai, Ibu, masih ada.
Kita akan sama-sama mendengar komitmen para kandidat terhadap proses demokrasi dalam Pilgub Jawa Tengah 2018.
Komitmen mereka ini sekaligus menjadi pernyataan penutup debat malam ini.
Dan kita awali.
Sebentar, Ibu, mohon maaf, ada pertanyaannya soalnya.
Seberapa siapkah paslon nomor urut 2 meraih kemenangan dan menerima kekalahan dalam Pilgub Jawa Tengah 2017?
Waktunya 1 menit dimulai saat berbicara. Silakan.
Persoalan kemiskinan di Jawa Tengah sangat serius, membutuhkan komitmen yang tinggi.
Menciptakan lapangan kerja 5 juta, kemudian menciptakan pemerintahan yang bersih dari korupsi.
Komitmen itu dibarengi dengan semangat untuk mentasarufkan seluruh kekuasaan demi kemaslahatan masyarakat Jawa Tengah.
Kami juga tidak bisa bekerja sendiri, Gubernur dan Wakil Gubernur membutuhkan dukungan dari seluruh masyarakat Jawa Tengah.
Juga tidak lupa selalu memohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kepada seluruh masyarakat Jawa Tengah, mari yang pertama kita jaga persatuan dan kekompakan bagi seluruh masyarakat Jawa Tengah.
Kesiapan itu tidak hanya siap kalah, tapi juga harus siap menang untuk bekerja.
Bangun Jateng. Bangun Jateng. Baik.
Baik. Waktu sudah habis. Terima kasih. Masih.
Selanjutnya untuk pasangan calon.
Nomor urut 1, seberapa siapkah paslon nomor urut 1 meraih kemenangan dan menerima kekalahan dalam Pilgub Jawa Tengah?
Waktunya 1 menit dimulai saat berbicara.
Jadi hadis tersebut adalah seorang mukmin yang kuat, yang kaya, yang mampu itu lebih baik dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dibanding mukmin yang
Yaitu yang miskin. Maka komitmen kami ingin mensejahterakan itu tugas kami.
Monggo, Mas Ganjar.
Ya, saya itu sudah berkali-kali ikut kompetisi.
Pak Dirman Said kemarin ulang tahun aja kami datangi kok.
Kami peluk erat-erat.
Itu sekarang viral di Instagram dan semuanya mengapresiasi betapa teduhnya kita ya Pak ya.
Teduh kok, kita bisa mulai.
Sejauh mana kita bisa punya komitmen untuk ini, hadisnya sudah.
Saya hanya ingin sampaikan saja.
Ini calonnya dua, nanti yang menang satu.
Sekarang boleh tepuk tangan dulu.
Kita akan ke tengah, luar biasa sekali. Jateng memang adem. Baik. Monggo.
Silakan berdiri di sebelah-sebelah.
Ya, tadi kita sudah
Saksikan dan dengarkan pernyataan dan komitmen seluruh paslon.
Tentu, satu yang paling penting, kita nantikan bagaimana mereka merealisasikan janji-janjinya.
Dan kepada Anda warga Jawa Tengah, ingat, Anda sangat menentukan bangsa ini.
Anda sangat menentukan masa depan Jawa Tengah.
Jangan sia-siakan hak pilih Anda, yaitu pada tanggal 27 Juni 2018 mendatang.
Sesuai dengan slogan.
Mari kita rayakan pesta demokrasi di Jawa Tengah secara baik dan menyenangkan.
Mari kita datang ke TPS.
Karena suara Anda menentukan masa depan Jawa Tengah.
Kita bangun harapan dan keyakinan bahwa kemajuan ada di tangan kita semua.
Mewakili seluruh penyelenggara debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2018.